Saudara, polisi menangkap seorang terduga pelaku pengancaman terhadap seorang dokter di puskesmas dengan menggunakan senjata tajam.
Video aksi pengancaman sempat beredar luas di media sosial.
Video amatir warga ini memperlihatkan seorang pria bersama rekan-rekannya tengah memarahi seorang dokter di Puskesmas daerah Leuwisadeng.
Bahkan pelaku mengancam korban dengan menggunakan senjata tajam karena tak terima merasa tidak dilayani dengan baik oleh pihak puskesmas.
Berbekal video itu, polisi menangkap pelaku dan menyita sejumlah barang bukti.
Di antaranya sebilah golok yang digunakan untuk mengancam korban.
Pengancam dokter di Bogor ini pun sudah ditangkap.
Tersangka yang kami tetapkan dan kami tahan.
Perlu kami tegaskan, kami sampaikan kepada teman-teman semua bahwa HM ini adalah.
Orang yang melakukan pengancaman dengan membawa sebilah golok.
Ke salah satu dokter yang ada di puskesmas tersebut.